Yoga Yudiana sudah menjadi pemain barongsai selama 7 tahun terakhir.
Bagi pria berusia 22 tahun ini, barongsai bukan hanya sebatas hobi.
tapi juga menjadi mata pencaharian.
Yoga mengatakan perayaan Imlek menjadi momen yang paling ia tunggu.
Karena banyak tawaran untuk tampil.
Pada perayaan Imlek di tahun-tahun sebelumnya.
Yoga beserta tim barongsainya bisa tampil hingga 15 kali di berbagai lokasi.
Mulai dari pusat perbelanjaan hingga hotel berbintang.
Sayangnya, pada perayaan Imlek tahun ini,
Kesempatan tampil untuk menghibur masyarakat sirna karena pandemi COVID-19.
Yoga pun mengaku kehilangan pendapatan dan harus beralih profesi.
Sembari menunggu keadaan membaik.
Nggak pernah tampil selama 1 tahun lebih.
Ya mungkin acara ulang tahun juga, kayak ulang tahun, sunatan itu.
Biasanya kontak kita buat isi acaranya dan sekarang nggak ada kegiatan.
Itu paling kalau buat perform.
Di kita nggak ada kegiatan lagi setelah setahun ini berhenti gara-gara COVID-19.
Ngeluh sih ada, cuman kan mau gimana lagi.
Untuk anjuran pemerintah kan nggak boleh berkerumun juga.
Nggak boleh ada aktivitas di luar rumah, ya mungkin di rumah aja gitu.
Nasib serupa turut dirasakan para pemain barongsai di komunitas Lungching.
Jika biasanya komunitas Lungcing bisa melakukan pertunjukan barongsai
Tiga kali dalam seminggu. Saat pandemi COVID-19.
Tawaran untuk tampil berkurang drastis.
Pada momen Imlek tahun ini pun mereka sepi tawaran manggung.
Buat tahun kemarin perbandingannya aduh sangat jauh.
Kita biasanya H-7 atau sampai H+7, kita biasa tiap hari perform.
Bisa dikatakan apa ya, kita persiapan dari pagi ketemu pagi lagi gitu.
Biar persiapan perform.
Pada tahun ini, perayaan Imlek di Kota Bandung dilakukan secara sederhana.
Mengingat Kota Bandung sedang memberlakukan pemberlakuan.
Pembatasan Kegiatan Masyarakat PPKM berskala mikro.